Wakil Presiden terpilih Ma'ruf Amin menilai pertemuan Megawati Soekarno Putri dan Prabowo Subianto sebagai sinyal positif.
Ma'ruf. Menurut Ma'ruf, pertemuan Ketua Umum PDI Perjuangan dan Ketum Gerindra itu akan mengurangi ketegangan dan perpecahan pasca Pilpres dan Pileg 2019.
Pertemuan kedua tokoh ini juga akan mendinginkan situasi dan mencegah perpecahan di akar rumput.
Bagus ya, elit-elit politik kita itu harus mulai bersilaturahim ya, supaya tidak ada lagi ketegangan-ketegangan yang masih tersisa.
Ya, dengan Pak Jokowi sudah, sekarang dengan Bu Mega, ya teruslah bersilaturahim dengan tokoh-tokoh yang lain sehingga tidak ada juga sisa ketegangan, tidak ada kecurigaan juga gitu loh.
Jangan sampai ada curiga, oh kenapa dengan ini, dengan ini tidak. Saya kira itu bagus sekali ya. Dan juga supaya punya pengaruh di akar rumputnya. Ya, supaya di masyarakat juga tidak terbelah lagi.